Jenazah sastrawan Profesor Supardi Djokodamono dimakamkan di Taman Pemakaman Giritama Tonjong Bogor, Jawa Barat, Minggu sore.
Demi mematuhi protokol kesehatan, pemakaman tersebut hanya dihadiri keluarga dan kerabat dekat.
Prosesi pemakaman sang penyair Hujan Bulan Juni didahului sambutan dari keluarga dan dekan Fakultas Ilmu Budaya UI. Hiski.
Almarhum wafat dalam usia 80 tahun karena mengalami sakit dan sempat dirawat di rumah sakit akibat penurunan fungsi organ. Pertama, saya mengucapkan terima kasih kepada Allahumma
Pria kelahiran Solo 20 Maret 1940 ini dikukuhkan sebagai guru besar ilmu budaya UI tahun 19.
Dan menjabat sebagai Dekan Fakultas Ilmu Budaya Universitas Indonesia pada tahun 1995 hingga
1999. Ya, kami dari keluarga sangat berterima kasih semua orang yang hadir di sini, di rumah juga tadi, dan semua yang sudah membantu dari sebelum sedang dirawat dan sampai hari ini.